Laura Meizani Mawardi atau akrab dipanggil Loli, anak sulung Nikita Mirzani menjenguk sang ibunda.
Di Rumah Sakit Bhayangkara, Kota Serang, Banten, Sabtu sore. Kedatangannya didampingi sahabat.
Nikita Fitri Salhuteru dan kuasa hukum Fahmi Bachmid. Usai menjenguk sang bunda, Lolly mengaku
Saat ini dirinya hanya ingin keadilan hukum bagi bundanya. Kalau misalnya saya bisa mohon.
Saya mohon ke bapak, ke semuanya, ke bapak-bapak presiden kalau bisa. Mungkin ke semuanya saya cuma ingin keadilan.
Buat mama saya, karena apa ya? Karena dia cuma hanya seorang ibu gitu, seorang ibu.
Yang mempunyai 3 anak dan masih anak-anaknya juga masih ada yang kecil, nggak besar semua ya. Jadi tolonglah gitu ya, tolong.
Sementara itu, sahabat Nikita, Fitri Salhuteru, membantah isu yang menyebut Nikita berbohong.
Soal penyakitnya. Fitri menyebut sakit tulang punggung yang selama ini diderita Nikita Mirzani
Kambuh. Sakit yang diderita Niki itu kambuh karena dia memang ada masalah dengan tulang punggung. Nah, ini.
Ya, hasil dari ronsen emang menyatakan bermasalah. Pihak rutan mengatakan Nikita Mirzani sempat dirawat di Rumah Sakit Bhayangkara.
Sejak Jumat 4 Oktober. Usai mendapatkan perawatan medis, kondisi Nikita Mirzani dikabarkan mulai
Membaik. Nikita Mirzani kemudian kembali ke rutan Sabtu petang. Mungkin sudah membaik ya.
Mungkin sudah membaik, jadi pastinya begitu selesai dijagokan, kemudian Mbak Nikinya langsung ke kamar.
Sebelumnya pada Selasa.
Oktober lalu, penyidik Satuan Reserse Kriminal Polresta Serang Kota menyerahkan Nikita ke Kejaksaan.
Negeri Serang. Tersangka dugaan kasus pencemaran nama baik itu berteriak histeris dan menangis.
Saat hendak dibawa ke rutan kelas 2B Serang, Banten. Nikita harus menginap di rutan selama 20 hari terkait
Dugaan kasus pencemaran nama baik melalui media elektronik atas laporan Dito Mahendra. Tim Liputan CNN Indonesia.